Uni Eropa baru saja menghapus seluruh maskapai penerbangan Indonesia.
Dari dalam daftar maskapai penerbangan yang tidak memenuhi standar keselamatan internasional.
Nah, ini artinya maskapai penerbangan dari Indonesia kini dapat terbang kembali ke negara-negara Uni Eropa.
Apa saja dampaknya bagi dunia penerbangan Indonesia?
Untuk membahas hal tersebut, saya sudah bersama dengan Dirjen Perhubungan Udara dari Kementerian Perhubungan, Bapak Agus Santoso.
Pak Agus, terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia.
Ya, sama-sama, terima kasih.
Pak Agus, sebelum kita bicara panjang lebar mengenai dampak dari pencabutan larangan terbang ini,
Bagi dunia penerbangan Indonesia.
Terlebih dahulu mungkin Pak Agus bisa menceritakan apa sebenarnya alasan dari negara-negara Uni Eropa itu.
Untuk akhirnya mencabut larangan terbang.
Baik, sebelumnya kami mau setback sebelumnya.
Jadi sekitar tahun 2006 sampai awal-awal 2007 ini banyak kecelakaan airline Indonesia di Indonesia ini.
Oleh sebab itu International Organization, yaitu yang bernama ICAO yang beranggotakan 100.
92 negara-negara yang maju di
Bidang penerbangan itu mengadakan audit ke Indonesia.
Karena apa? Karena pada Februari 2007 ini audit tersebut menghasilkan nilai yang tidak bagus.
Karena hanya 54 dari standar threshold 60 yang menjadi persyaratan suatu negara ini.
Jadi di bawah standar threshold.
Kalau dilihat dari IQ YuSuhub audit.
Setelah itu juga FAA juga merupakan otoritas penerbangan.
Amerika juga mengadakan audit yang similar dengan yang diselenggarakan oleh ICAO pada April.
Jadi 11 tahun yang lalu.
Itu juga mendapatkan temuan yang mengakibatkan Indonesia di downgrading, tidak lagi duduk di first category.
Yang ketiga, itu pada saat tinjauan dari EU pada bulan Juli.
Jadi persis 11
Tahun yang lalu.
Itu juga menyelenggarakan audit yang similar juga.
Dan didapatlah Indonesia dijatuhi ban untuk dilarang terbang ke Eropa.
Ini cerita 11 tahun yang lalu.
Nah, kemudian berdasarkan proses apa namanya perbaikan perbaikan baik itu regulator maupun operator.
Satu persatu daripada airline ini asistensi ke Eropa.
Dan satu persatu juga mulai dilepas bandnya.
Sehingga dalam waktu 10 tahun ini hanya ada 7 airline yang lolos.
Dalam waktu 10 tahun.
Nah, yang 10 itu di antaranya seperti mulai dari Garuda, Premier Air, kemudian Airfast, sampai Batik Air, dan juga yang terakhir ini ada Citylink.
Nah, ini merupakan suatu perjalanan panjang.
Sehingga ada suatu
Upaya-upaya bahwa melihat perjalanan panjang kok lama sekali.
Jadi ada upaya perbaikan-perbaikan dari sisi regulatornya.
Nah, kemudian setelah kami mengadakan dry run, telah mengadakan uji dan sebagainya, termasuk compliance terhadap regulasi.
Maka kita pergi ke Eropa untuk mengajukan bahwa sekarang Indonesia itu sudah tidak seperti 11 tahun yang lalu.
Nah, inilah setelah mengadakan evaluasi ini.
Kemudian memberikan suatu rilis terhadap regulator maupun seluruh air operator yang ada di Indonesia.
Di Indonesia ini sekarang airport operator ada
Bayangkan kalau itu di asistensi satu persatu, apa tidak membutuhkan waktu 85 tahun.
Nah, dari 62 maskapai penerbangan itu, Pak, semuanya sudah boleh terbang ke negara-negara Uni Eropa?
Ya, tentu dari hasil terakhir yang di malam takbiran kebetulan.
Kami mendapatkan berita bahwa seluruh larangan terbang ini sudah dilepas untuk seluruh airline Indonesia.
Berarti semua airline Indonesia boleh menerbangi langit Eropa.
Ini yang menjadi catatan bahwa ada suatu achievement dari dunia penerbangan yang dikoordinasikan oleh regulator.
Karena dulu itu 11 tahun yang lalu itu yang di-blame sebagai penyebab biang keroknya itu adalah bahwa regulator tidak bisa mengikuti increasing rate of
Regulator dalam artian pihak pemerintah ya, Pak ya?
Regulator dalam hal ini, regulator untuk penerbangan Indonesia ini adalah Direktorat Jenderal Perhubungan Udara.
Maka kami bersama-sama rekan-rekan semuanya berusaha sekuat tenaga untuk memberikan suatu compliance terhadap regulasi yang sudah ditetapkan dari ICAO, mulai aneks 1 sampai aneks 19, semuanya kita lengkapi.
Compliance yang tinggi.
Maka pengawasan-pengawasan yang dilaksanakan oleh regulator terhadap operator ini dianggap memenuhi syarat.
Terobosan apa yang dilakukan oleh Dirjen Perhubungan Udara ini, Pak?
Sampai akhirnya bisa keluar pencabutan larangan terbang dari maskapai penerbangan Indonesia ini ke Uni Eropa.
Baik, jadi kami ceritakan bahwa ini kalau dibandingkan dengan selama 10 tahun.
Kok hanya 7 maskapai. Ini kemudian ada beberapa arahan-arahan yang diarahkan oleh Pak Presiden.
Juga ke Pak Menteri, kemudian kami mengupayakan bahwa yang diperlukan ini adalah safety dari sisi regulasinya.
Karena dulu dianggapnya regulator tidak bisa.
Mengimbangi tumbuhnya penerbangan, maka regulatorlah yang harus dibenahi lebih dahulu.
Nah, kami stepping yang kami laksanakan ini yang pertama pada akhir tahun 2016.
Ini kami sudah memperbaiki berdasarkan tiga aneksis yang dimintakan oleh FAA dan Indonesia pada saat akhir 2016.
Sudah mendapat satu achievement, yaitu bahwa Indonesia masuk ke the first category.
Daripada.
Kemudian kami melangkah mulai awal 2017 kami diangkat jadi dirjen itu.
Februari 2017, selama 8 bulan pertama ini kami menggodok untuk tidak hanya 3 aneksis.
Tetapi kami memperbaiki di 19 aneksis.
Oleh karena itu, setelah kami perform bahwa sudah mencapai apa namanya achievement yang tinggi.
Kami apply kepada
Untuk mengundang IQ mengaudit kita kembali.
Nah, setelah diaudit, kita tidak hanya berhasil melalui threshold yang 60.
Bahkan kita meloncat tinggi di nilai 8.
Ini berarti achievement yang luar biasa karena rankingnya tadi Indonesia ada di ranking 150.
Lompat ke ranking 50.
sekarang ranking lima puluh delapan
Ini berarti ada 97 negara yang terlompati dengan suatu kerja keras.
Yang apa namanya intens selama 8 bulan ini. Sebelum.
Kalau kita bisa bilang bahwa ini lompatan yang luar biasa.
Quantum leap atau gimana yang biasa diistilahkan.
Karena kami indikatornya kami memenuhi daripada 8 zona evaluasi.
Mulai kita membenahi organisasinya, mulai membenahi legislasinya.
Mulai membenahi personal licensing.
Jadi personal licensing itu adalah license yang diberikan oleh.
Regulator, terhadap operator, baik itu terhadap pilot, terhadap mekanik dan sebagainya.
Kami juga memperbaiki di airworthiness-nya, bagaimana kelaikan pesawat terbang itu.
Selain itu kami juga mengevaluasi di bidang operasinya.
Bagaimana seorang pilot itu menghandle penerbangannya, patuh nggak terhadap SOP-nya dan sebagainya.
Kerugian apa yang sudah disebabkan oleh dahulu kala itu waktu kita dilarang terbang ke Uni Eropa.
Jadi begitu kita di ban.
Tentunya yang pesawat terbang airline yang waktu itu menerbangi itu ada yang namanya Garuda Indonesia.
Ada namanya Premier Air dan sebagainya, kan ada pesawat charter dan sebagainya.
Itu semuanya stop. Jadi tidak boleh terbang.
Itu berarti bahwa konektivitas daripada Indonesia ke sana yang dilakukan oleh airline Indonesia itu menjadi stop.
Nah, ini tentunya kerugian-kerugian finansial, kerugian-kerugian prospek ke depan daripada airline ini juga terkurangi.
Lebih daripada itu adalah trusted.
Nama baik Indonesia.
Maskapai penerbangan Indonesia juga rusak ya Pak ya?
Iya, karena ngeband itu ada dua jenis.
Yang satu yang di ban itu ada airline per airline-nya, yang kedua itu adalah negaranya.
Nah, Indonesia itu dapat dua-duanya.
Baik negaranya, karena regulatornya waktu 11 tahun yang lalu dianggap tidak mumpuni, di ban.
Terus kemudian seluruh 62 airline-nya juga ikut di ban.
Dengan penetrasi yang selama 10 tahun kan.
Airline-nya kan satu persatu.
Ini Pak Jokowi melihatnya bahwa kalau ini diikuti seperti ini, jadi airline per airline, itu kan membutuhkan waktu 85 tahun.
Nah, oleh sebab itu beliau instruksi kepada Menteri Perhubungan, terus kemudian kepada kami selaku Desain Perhubungan Udara.
Untuk membenahi core permasalahannya, yaitu regulatornya.
Begitu regulatornya lolos, maka kepercayaan terhadap regulator jadi pulih kembali.
Pengawasan yang dilaksanakan oleh regulator juga dipercaya.
Tapi tidak hanya itu saja, tentunya si operator ini harus patuh terhadap aturan yang telah diterbitkan oleh regulator.
Nah, sudah ada keputusan untuk penghapusan tersebut, Pak, dampaknya ini apa?
Keuntungan apa yang bisa kita harapkan?
yang kita harapkan
Baik, dengan adanya pencabutan larang terbang ini, yang pertama tadi adalah trusted. Jadi Indonesia dipercaya bisa menghandle dunia penerbangan, tidak hanya dari pesawat terbangnya, tidak hanya dari airline-nya saja.
Tetapi juga dari maintenance centernya.
Kita juga mempunyai maintenance center yang jumlahnya tidak kalah banyaknya, sekitar 63-an juga.
Di mana 7 di antaranya itu kelas dunia.
Nah, ini juga mendapatkan kepercayaan sehingga order-order daripada maintenance pesawat itu bisa kembali datang ke Indonesia.
Order-order yang naik ini juga menjadikan devisa negara masuk.
Jadi yang paling dikuatkan tentunya dari segi branding dan kemudian kemampuan Indonesia untuk maintain atau melakukan maintenance.
Itu sangat diuntungkan ya, Pak ya.
Selain itu juga lulusan pilot-pilot kita, lulusan sekolah training di Indonesia juga automatically dipercaya.
Sekarang selain yang saya tahu Garuda Indonesia ya Pak ya, terbang dari Jakarta Amsterdam kalau tidak salah.
Ada maskapai lainkah yang sudah memberikan indikasi akan segera terbang ke Eropa dalam waktu dekat ini, Pak?
Baik, jadi begitu semua airline kita dicabut ban-nya, ini salah satu grup yang ada yaitu grup.
Ini sudah mengincar untuk menerbangi rute-rute Eropa, tapi bukan yang rute yang diterbangi oleh Garuda, Eropa yang lain.
Oh, negara lain.
Paris, kemudian ke Jerman dan sebagainya.
Mereka sudah mulai market sounding untuk bisa.
Kabar baik nih Pak ya bagi calon penumpang Indonesia.
Jadi ada pilihan tidak harus memakai satu maskapai saja, tapi ada pilihan alternatif.
Dan tentunya kalau apa namanya dengan maskapai Indonesia kan makanannya masakan Indonesia.
Jadi taste-nya cocok dengan.
Ya, betul sekali.
Baik, Pak Agus, kita akan lanjutkan kembali perbincangan masih mengenai dampak dari penghapusan maskapai penerbangan Indonesia.
Dari daftar maskapai penerbangan yang tidak memenuhi standar keselamatan internasional.
Tapi setelah jeda berikut.
Pemirsa, tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali setelah jeda berikut ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita akan kembali lanjutkan bincang-bincang terkait dengan pencabutan larangan penerbangan Indonesia ke Uni Eropa.
Dan masih bersama saya Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan Bapak Agus Santoso.
Pak Agus, kita lanjutkan.
Dan ini merupakan suatu ukuran dari Eropa.
Selain kecanggihan teknologi tadi Pak, apakah juga dilakukan audit terhadap performa operator itu sendiri?
Katakanlah dari segi Kan cuma satu ada di Jakarta dan sebagainya.
Kami mempunyai 10 yang namanya otoritas penerbangan di seluruh Indonesia.
Kami akan crossing.
Tidak boleh si apa namanya, inspektor yang ada di RNA mengecek.
terima kasih saya
oke apa sekian dari kesemua sumber pemerintah
terima kasih saya emanin
Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita akan kembali lanjutkan bincang-bincang terkait dengan pencabutan larangan penerbangan Indonesia ke Uni Eropa.
Dan masih bersama saya Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan Bapak Agus Santoso.
Pak Agus, kita lanjutkan kembali. Pihak Uni Eropa itu kan sebelum mencabut larangannya tentunya melakukan sejumlah audit.
Nah, audit apa saja yang dilakukan, Pak?
Baik, jadi sebetulnya seluruh regulator di dunia ini referensinya pada audit yang telah ditetapkan oleh ICAO.
Jadi dari 8 sektor tadi, dari mulai licensing sampai airport sampai dengan airworthiness itu diadakan audit semuanya.
Tetapi agak di Eropa ini ada tambahan-tambahan. Beberapa di antaranya misalkan TCAS. TCAS itu anti collision ya.
Jadi kalau pesawat terbang itu kalau sudah mendekati itu dia punya alarm yang namanya TCAS. gitu, Pak. Nah,
Sehingga itu mengingatkan kita. Jadi TCAS itu ada level-levelnya, ada 7.1, 7.2 dan sebagainya.
Ini yang diberikan tambahan dari yang audit yang telah secara general tadi ditetapkan oleh.
Compliance ataupun pemenuhan terhadap regulasi yang spesifik yang sudah di-create berdasarkan apa namanya, bakuan-bakuan relatif terhadap teknologi modern.
Inilah yang merupakan tambahan daripada EU itu.
Jadi dengan teknologi modern itu Indonesia sudah ada di step berapa?
Alhamdulillah pesawat-pesawat yang dioperasikan Indonesia ini kebanyakan sudah menggunakan peralatan navigasi modern.
Teknik-teknik terbang dengan berbasis satelit dan sebagainya.
Ini semuanya dievaluasi dan ini merupakan suatu ukuran dari Eropa tadi selain yang basic 8 area tadi.
Selain kecanggihan teknologi tadi Pak, apakah juga dilakukan audit terhadap performa operator itu sendiri?
Katakanlah dari segi keuangan, dari segi finansial, seperti kita tahu kan tidak mudah ini untuk meraup profit dari kinerja maskapai penerbangan sejauh ini.
Jadi audit yang dia kerjakan itu adalah relatively to safety.
Jadi semua yang berkaitan dengan safety dia audit, termasuk maintenance-nya.
Nah, tentunya kalau hubungannya dengan keuangan ya, maintenance ini kan kita punya yang namanya.
Kalau tidak profit kan susah untuk melakukan maintenance yang baik juga nih, Pak.
Nah, oleh karena itu maintenance ini ya nomor satu.
Jadi jangan profit dulu baru maintenance, tapi maintenance dulu.
Profit, mau profit, mau kurang profit dan sebagainya, itu nanti belakangan.
Yang diukur adalah bagaimana maintenance-nya.
Apakah dia tepat dengan maintenance calendar.
Jadi kalau pesawat terbang itu mempunyai kalender tertentu untuk bahwa kalau sudah sekian flight cycle, kalau sudah sekian flight hour, dia itu harus dicek dan juga di maintain.
Pak, bincang-bincang mengenai safety, maskapai penerbangan Indonesia kan bukan hanya maskapai penerbangan katakanlah di

Kalau dibanding dengan negara-negara lain lah seperti di Asia Tenggara, sebenarnya kita berada di mana ini, Pak?
Kalau di Asia Pasifik ya, Asia Pasifik itu kita itu berada di level-level 10 besar.
10 besar Mas. Ya.
Asia Pasifik.
Ya. Kalau di Asia Tenggara ini kita berada posisi yang nomor 2 karena kita airportnya kan banyak ya.
nomor dua paling selamat begitu
Paling selamat begitu.

Nomor dua, karena ada suatu negara itu yang hanya memiliki satu airport.
Jadi dia itu konsentrasinya itu memperbaiki airport, kemudian bagaimana mengawasi regulasi terhadap airline-nya yang cuma segitu-segitu saja, mereka jadi bisa konsentrasi.
Nah, sementara kami spreading.
Dari Sabang kan Indonesia demikian besarnya.
Demikian banyaknya. Itu pun toh kita masih di ranking-ranking yang bagus.
Ini merupakan suatu catatan yang membanggakan daripada kerjasama.

Baik itu rekan-rekan kami yang ada di regulator maupun
karena mereka sudah comply terhadap regulasi yang terlalu tinggi
Karena mereka sudah comply terhadap regulasi yang telah
Caranya untuk mempertahankan prestasi ini bagaimana, Pak?
Nah, tentunya ini suatu prestasi yang kita perjuangkan demikian kerasnya dan.
Seperti kita tahu kan sulit ini Pak, Indonesia besar sekali, airportnya ada ratusan.
Memaintain ini kami mempunyai suatu program yang namanya
jadi keberlangsungan airworthiness yang telah kita ciptakan hari ini ini tetap kita maintain
Jadi keberlangsungan airworthiness yang telah kita ciptakan hari

Terus, terus, terus, dan seterusnya.
Dan ini tidak hanya kami daripada regulator bersama para inspektor kami.
Tetapi juga harus dipenuhi juga oleh operator.
Jadi setiap hari kita mempunyai wakil-wakil di daerah.
Jadi desain kan cuma satu ada di Jakarta dan sebagainya.
Kami mempunyai 10 yang namanya otoritas penerbangan di seluruh Indonesia.
Si apa namanya, inspektor yang ada di RNA mengecek dianya sendiri.
Oh, jadi ada cross checking antar sesama operator.
Ya, Pak ya. Ini setelah diberikan designated authority oleh kami.
Nah, kemudian dengan indikator-indikator apa saja?
Apakah indikator itu berasal dari Dirjen Perhubungan Udara sendiri?
Tentunya sebelum mereka mendapatkan mandat ataupun license dari kami.
Kami mengadakan training.
Kemudian mengadakan uji terhadap kemampuan mereka.
Apakah betul training yang telah dikuasai itu bisa diaplikasikan di dalam memeriksa pesawat sehari-hari.
Apakah betul kemampuan yang dia miliki itu bisa untuk memanage airport-airport yang tersebar di Indonesia dan sebagainya.
Ini merupakan suatu standar yang perlu kita uji.
Pak, untuk memonitor standar keselamatan dari setiap operator itu,
Apa saja yang harus diperhatikan?
Dari ketepatan waktu mungkin kah?
Atau dari jumlah banyaknya penerbangan yang dilakukan setiap hari?
Atau apa saja indikatornya, Pak?
Yang membuat kita kemudian berkesimpulan.
Oh, operator ini operator paling aman begitu.
Jadi ini ada tiga istilah yang berbeda ya.
Ada keselamatan, keamanan, dan satu pelayanan.
Jadi kalau delay, delay, delay tadi berkaitan dengan pelayanan. Pelayanan.
Nah, ini yang kami prioritaskan nomor satu itu.

Keselamatan inilah yang tentunya bisa memberikan.

pelayanan yang berima ya
Nyawa manusia itu kan tidak ternilai harganya.
Inilah yang menjadi amanah kita untuk.
Itu berkaitan erat sekali loh, Pak.
Karena ada, kita tahu kan maskapai penerbangan yang delay katakanlah berjam-jam karena masalah teknis begitu.
Jadi delay itu ada beberapa penyebab.
Di antaranya technically ada weather dan sebagainya.
Kalau mereka delay karena weather.

tapi kalau masalah teknis kan kita jadi berkesimpulan
tapi kalau masalah teknis kan kita jadi berkesimpulan
Wah, jangan-jangan pesawatnya tidak aman nih.
Jadi teknik itu kami menekankan di dalam pesawat-pesawat yang akan terbang itu ada MEL.
Jadi itu minimum.
Kalau listnya itu salah satu aja tidak ada, pesawat tidak boleh terbang.
Dan kami mengadakan record.
Seberapa sering si airline tadi melakukan hal demikian.
Kalau bandel dikenai sanksi tidak sih Pak oleh Dirjen Perhubungan Udara?
Kami mempunyai
Apa namanya, toleransi.
Terhadap.
Peti, tapi hanya beberapa hari.
Jadi ada suatu peralatan yang boleh walaupun dia kurang apa namanya sedikit ada kekurangan.
Tetapi dia kita berikan misalnya tenggang waktu 2 hari untuk mereplace.
Nanti 2 hari kemudian kita cek.
Pak Agus, kemudian harapan dari Dirjen Perhubungan Udara ini sendiri terhadap pencabutan maskapai penerbangan Indonesia dari daftar tersebut apa, Pak?
Kita semua tahu bahwa mendapatkan achievement ini kan luar biasa lamanya dan juga luar biasa sulitnya ya.
Dan once kita mendapatkan predikat itu, tentunya ini sangat berpengaruh terhadap safety.
Nah, secara kebetulan kalau kita lihat seperti kecelakaan penerbangan yang mengakibatkan penumpang meninggal itu.
Kan dulunya dari tahun-tahun dulu kan banyak banyak, kemudian menurun menurun menurun, pas kita mendapatkan apa namanya.
Achievement yang tinggi tahun 2017 kemarin itu zero fatality accident.
Tahun 2017 ini suatu prestasi yang luar biasa dan kami menginginkan bahwa ini harus dipertahankan terus. Baik sekali ya, Pak, ya.
dua ribu delapan belas masih zero tidak pak
ini dua ribu delapan belas so far kan sampai sekarang ini

Inilah yang menjadi concern kami, menjaga keselamatan penerbangan Indonesia.
Dan kami berharap di generasi berikutnya juga tetap menjaga keselamatan penerbangan Indonesia.
Satu lagi nih Pak, terakhir ya.
Berdasarkan laporan internasional dari IATA, jumlah penumpang udara nasional ini akan mencapai 270 juta jumlahnya tahun 2000.
Nah, tahun 2020 Indonesia juga akan menjadi top 10 penumpang terbanyak di dunia.
Antisipasinya tentunya kita akan membangun suatu airport-airport yang dedicated.
Maksudnya apa tuh, Pak, dedicated? Dedicated.
Itu airport itu memang tidak hanya kenyamanan saja.
Tetapi dia itu kembali lagi harus memenuhi keselamatan.
Nah, selain itu juga airport-airport ini kalau di satu kota besar kan cuma satu, itu kan kurang.
Nah, kita akan membangun airport yang namanya Airport City yang di negara-negara maju sudah berkembang.
Airport yang berdekatan yang saling sinergi.
kalau sini penuh bisa kesini sini penuh bisa kesini
Sini penyuluh bisa ke sini. Nah,
Pembangunan dengan airport dan juga pembangunan-pembangunan daripada runway yang baru.
Yang seperti Pak Presiden kemarin di hari ulang tahunnya kan tidak merayakannya hari ulang tahun.
Tapi beliau langsung ngecek-ngecek apakah ini runway 3 sudah dibangun.
Nah, ternyata sudah dan sebagainya.
Ini pembangunan runway ini juga diperlukan.
Karena dengan pembangunan runway ini kapasitas yang terbatas itu bisa diperbesar.
Sehingga bisa menampung increasing rate of passenger yang tadi Mbak Frida sampaikan.
Jadi increasing rate of passenger ini di Indonesia luar biasa.
Bayangkan, ini merupakan suatu pertumbuhan yang paling besar di zona di dunia ini.
Jadi Asia Pasifik itu merupakan suatu zona di mana pertumbuhan penumpang paling besar.
Nah, dengan adanya fasilitas infrastruktur ini akan bisa memenuhi kebutuhan tersebut.
Ini yang kami kembangkan untuk bisa melayani.
Jadi pertumbuhan penumpang dilayani dengan pertumbuhan infrastruktur. Baik.
Baik, Pak Agus, terima kasih sekali lagi, Pak, atas waktunya.
Ya, terima kasih sama-sama. Dan demikianlah bincang-bincang kami dengan Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan Bapak Agus Santoso.
Semoga bermanfaat bagi Anda. Sampai jumpa.
Makasih ya.